Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Jafar Gebuah yang akan melaporkan perkembangan terbaru seputar jatuhnya heli milik TNI Angkatan Darat dari Poso, Sulawesi Tengah.
Selamat pagi, Jafar.
Selamat pagi, Alfian.
Ya, Jafar, apakah sudah ada informasi terbaru terkait penyebab jatuhnya helikopter Bell 412 EP di Poso ini?
Penyebab kematian 12 jenazah yang sampai subuh tadi di rumah sakit.

Tiga.
Dokter ahli dari Pusat Laboratorium Forensik Makassar dan Kendari akan didatangkan untuk melakukan pemeriksaan forensik gigi.
Dan DNA milik para 12 korban yang saat ini sudah berada di rumah sakit.
Oke, baik. Sekali lagi kami mengkonfirmasi, artinya masih ada 12 korban yang dinyatakan tewas.
Sementara satu penumpang lainnya ataupun satu awak belum ditemukan hingga saat ini.
Ya, satu orang penumpang heli naas itu sampai saat ini masih dicari.
Diduga korban melompat ketika terjadi kebakaran di badan heli.
Yang melompat dan sampai saat ini.
tidak diketahui di mana posisi jenazahnya
Posisi jenazahnya, namun tim evakuasi dari Polri dan TNI sudah melakukan pencarian di sekitar lokasi di daerah Kasiguncu.
Jafar, kalau bisa dijelaskan lebih lanjut.
Ketika akhirnya polisi mengerahkan tim DVI dan sebagainya.
Apakah memang kondisi jenazah memang sudah dalam kondisi yang tidak baik lagi sehingga diperlukan data-data tersebut?
Ya, yang kami terima pagi ini yang dikirim.
Dari Puslabfor Makassar adalah tim forensik gigi, kemudian tim DNA dan dokter ahli forensik.
Untuk melihat kondisi, untuk memastikan identitas jenazah antemortem.
Karena ada beberapa jenazah yang tidak bisa dikenali karena kondisinya mengenaskan.
Akibat jatuh dan kemudian terbakar di dalam badan heli. Oke.
Apakah ke semua korban ada 12 jenazah semuanya sudah dikembalikan ataupun dipulangkan kepada pihak keluarga, Jafar?
Saat ini semua 12 jenazah itu masih berada di ruang pemulasaran Sakit Bhayangkara Polda Sulteng.
Akan disemayamkan di Korem, di Mako Korem 132 Tadulako setelah dilakukan otopsi.
Dan akan dipulangkan setelah itu.

Berdasarkan hasil penyelidikan sementara, helikopter ini jatuh akibat petir.
Apakah ini murni petir atau akan ada penyelidikan lebih lanjut mengenai penyebab jatuhnya helikopter ini?
Sampai saat ini polisi masih mendasarkan keterangan akibat penyebab jatuhnya heli.
Dari saksi mata bernama Aco, warga setempat yang melihat badan heli terserang.
Petir, tersambar petir kemudian jatuh dan terbakar di Kasiguncu.
Namun polisi masih terus melakukan penyelidikan lebih lanjut atas jatuhnya pesawat itu. Jatuhnya heli.
Baik, pertanyaan terakhir, sampai kapan pencarian ada satu orang lagi yang belum ditemukan?
Apakah sudah ada kepastian sampai kapan dan wilayah mana saja yang akan menjadi fokus pencarian?
Sampai pagi ini, tim evakuasi dari Polri dan TNI masih terus melakukan pencarian.
Untuk memastikan di mana posisi jenazah satu penumpang heli.
Dan kami juga bisa menginformasikan bahwa hari ini juga Panglima TNI dan Kabar Hakam Mabes Polri.
Serta Komandan Mabes Polri akan segera tiba di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sulawesi Tengah.
Untuk melihat kondisi jenazah.
Oke, baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Jafar F. Gua melaporkan langsung dari Palu, Sulawesi.